Saya berterima kasih kepada
Dan juga para BUMN-nya.
Karena inilah satu.
Kerja bersama, kolaborasi.
Kami tadi.
Berjalan dengan mulus.
Setelah itu kita.
Balik sini khusus ke.
Cikoko karena di sini ada.
Perlintasan antara moda yang
Dan ada beberapa panggung.
Baik hati akan membangun beberapa.
Jabatan Kepala Jenderal.